Kita ke informasi lain, menjadi anak berkebutuhan khusus tidak menyurutkan semangat Olin untuk berkarya.
Bersama teman-teman tunanetra lain, anak berusia 8 tahun ini berani unjuk kebolehan bernyanyi pada Festival Mitra Netra.
Itulah suara merdu Rin Sukma Tegar Muslimah yang akrab disapa Olin.
Siswa kelas 1 SD SLBA Pembina Jakarta ini tunanetra sejak lahir karena syaraf dari otak ke mata tidak tersambung akibat terlahir prematur.
Namun keterbatasan fisik yang dimiliki tak menghambat Olin menekuni hobi menyanyinya.
Bersama teman-teman tunanetra lain, Olin tampil percaya diri pada Festival Mitra Netra seperti menyanyi,
Unjuk kebolehan dengan komputer dan bermain peran dalam bahasa Inggris.
Kepercayaan diri Oli.
Tidak muncul begitu saja.
Dukungan orang tuanya juga mendorongnya terus mengasah kemampuan.
Percaya diri dari awal, percaya diri. Kakak ini udah ditakdirkan oleh Allah sebagai anak istimewa.
Mau jadi guru bahasa Inggris.
Kalau hari Kamis les piano, les keyboard. Kalau hari Jumat les bahasa Inggris.
Belajar.
Bahasa Inggris dan musik adalah beberapa program yang ditawarkan Yayasan Mitra Netra yang berlokasi di Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Yayasan ini berusaha memahami kebutuhan anak-anak tunanetra agar tetap percaya diri dan bisa bersaing di dunia luar.
Di konseling sehingga mereka bisa menerima dulu kebutaannya dan tahu bahwa ada harapan.
Kemudian mereka berlatih, ketika pelatih percaya diri kan.
Itu yang selalu akan terjadi.
Dan di sini bisa bergaul dengan teman-temannya, saling berbagi.
Itu amat sangat bermanfaat.
Para siswa pun berharap masyarakat menaruh kepercayaan terhadap kinerja tunanetra.
Sebab anak berkebutuhan khusus juga memiliki potensi jika dibina dan difasilitasi dengan baik.